Sayang banget sama Kevin.
Tony udah cerita semuanya. Tony? Tony.
Monyet. Siapa? Enggak, aduh. Aduh, aduh.
Sakit perut. Aduh, kayak kebanyakan sambal.
Nggak usah, kebanyakan cabe, harus ke WC.
Banget sih. Ntar Abi telat aja sekolahnya.
Beda aja. Kalau Abi telat, Abi bolos aja lagi.
Si Abi tuh emang gak niat sekolah tau gak?
Gara-gara dia kemarin bolos, gue sekarang jadi disuruh jagain si Abi seharian sama Om Anwar.
Oh, kalau gitu sekalian aja, Bos. Ngelamar jadi satpam di sekolahnya si Abi.
Dari Om Anwar kan dapat duit. Dari sekolahan juga dapat duit, Bos. Palu peang.
Jagain si Abi aja gue udah ribet, udah kejeng-kejeng tau nggak? Yeay, kepala aku kan botak, dibilang peang lagi.
Dasar setan cabul. Ngapain gua ngomong sama lu? Bukan, Bos. Setan metal lagi.
Eh, dasar lu. Udah, gue mau pergi.
Eh, jangan nakal ya. Kalau Bim Bim nakal, disentil lo.
Eh, kok diem sih lo? Eh, denger gak?
Setan ngambek. Orang.
Kuajarkan punyamu.
Enggak kok, Tita cuma lagi pengen gak sekolah aja.
Ah, bohong. Udah deh, nggak usah ngebohongin Abi.
Dasar cewek Badung.
Mau telepon mami ya?
Bukan, Abi mau telepon Tante Jamila.
Ye, apa bedanya?
Dengar ya, kalau sampai Mami tahu kalau Tita bolos, urusannya bakal panjang. Ngerti lo?
Aduh.
Kagak makan roti yayang gue kan?
Enak aja lu sama Anwar. Lu kagak tahu ya yang gue siapa?
No, si ganteng Kevin.
Sama aja bohong.
Dari kemarin tuh si Kevin tuh lagi ngelamun terus, Po. Iya.

Gimana gitu caranya dia untuk mengutarakan perasaan yang terpendam.
Dia bingung ngungkapin perasaannya yang terpendam.
Iya, makanya sekarang Po mendingan samperin, Po. Dia tuh udah bener-bener ngebet sama Po.
Aduh, hati gue berpesta.
Ngapain sih lo? Nggak sekolah ya?
Ya, ah, nggak usah kaget gitu. Biasa aja kali.
Mendingan gue pura-pura nggak tahu lu bolos, nanti gue yang diomelin tau nggak?
Tita kan udah bela-belain bolos, kok malah ditinggal?
Ya udah deh, Tita sekolah. Tapi Tita nggak mau dibenci sama Aa ya.
Iya, pinter. Jadi orang harus pinter, jangan kayak si Abi.
Makin sepaning nih. Dikejar-kejar Ani ya, Bos? Ciumin aja dia, Bos, sampai bibirnya jontor. Udah deh, abis itu dia pasti nggak
Berani lagi gangguin, Bos. Bim, pergi nggak? Pergi nggak sekarang? Siap, Bos. Gimana lagi ya caranya ya?
Bos, bunuh aja si Ani. Jadi aku kan bisa pacarin dia. Bim.
Gubrak! Ngapain kamu ke sini? Ih, Om Jat, masa Tita nggak boleh main ke sini lagi? Main sih main, tapi kan kamu nggak sekolah.
Anu Om, tadi tiba-tiba berhenti.
Banget. Sakit kali ya, Om? Kalau sakit kenapa nggak istirahat di rumah kamu? Gini Om, tadi sakitnya.
Tuh baru kerasa di jalan, Om. Bener, Om. Kamu nggak bohong? Loh, kok nggak anget? Aduh, aduh, perut ini sakit, Om. Aduh, tiba-tiba perut
Sakit, Om. Aduh, sakit, Om. Katanya badan kamu yang panas. Kok sekarang sakit perut? Iya, Om. Tadi tiba-tiba sakitnya.
Pindah ke perut, Om. Bener, Om. Tak, kamu nggak ngakalin Om kan?

Tiba-tiba Tita sakit, Om. Masa sih Tita ngakalin Om? Enggak, Om.
Oke. Om ambilin obat panas sama obat sakit perut di kamar, ya. Iya.
Kevin, kenapa sih bengong aja?
Tapi saya udah. Kagak usah tapi-tapi. Yuk, yuk.
nyarep yuk yuk
Nyarap yuk, nyarap. Yuk, no, ada ruti, ubi, kiju, kupi. Yuk, yuk. Maaf, tadi Abi udah.
Udah traktir makan bubur. Ah, yang bener nih. Bener kok. Oh ya, mung kalau saumpama Yayang Kevin kepingin.
Ngungkapin perasaan dedemenan Kevin sama Ani, kagak usah ragu-ragu ya, kagak usah gengsi. Ani juga sayang.
Banget sama Kevin. Tony udah cerita semuanya. Tony. Tony. Si monyet. Sampai. Enggak. Aduh. Aduh. Aduh. Sakit perut. Aduh, kayak kebanyakan.
Sambal. Nggak usah. Kebanyakan cabe, harus ke WC. Bentar ya. Ini aja sendiri.
Kevin. Iya, Kevin emang jodoh gue.
Kevin. Apa-apaan nih? Tita, kamu tuh nggak sekolah ya? Orang Tita lagi sakit, pegang aja. Badan Tita anget kan? Apaan?
Panas, nggak ada sama sekali kayak gitu. Ketahuan deh. Tita ke sini abisnya kangen sama
Berarti kamu nggak sekolah karena? Iya, Tita nggak sekolah karena kangen banget sama Kevin. Enggak.
Boleh. Pokoknya kalau kamu nggak berangkat sekolah sekarang, mendingan kita nggak usah.
Ketemu sama sekali. Ya, Aa. Nggak boleh. Ya udah deh, kita sekarang sekolah. Dadah, Aa. Kevin Cayan, where are you?
Darling. Sini lo, udah duduk. Gara-gara lo nih gua ngadep kepala sekolah. Makanya lu jangan

Gak usah takut. Ngapain lu pakai takut segala? Ini mah akal-akalan kepala sekolah aja.
Gue juga yakin dia tuh botak bukan karena pinter, botak karena keturunan.
Enggak kok, dia emang pinter. Keturunannya aja nggak botak.
Alah, so tau lo, keturunan aja nggak botak.
Gue tahu itu kepala sekolah paling juga pakai ijazah palsu.
Eh, lu kalau ngomong jangan sembarangan.
Alah, nggak usah deh ngajar-ngajarin gue.
Terus lu emangnya ke sini mau ngadep kepala sekolah gara-gara apaan?
Joko, ada apa, Nak?
Bi, tuh, untungnya kepala sekolahnya baik, lu dimaafin.
Tapi jangan bolos lagi ya, Pak ya?
Pak, maafin Abi ya.
Makasih ya, Pak.
Aduh, Tony, mules.
Perut Abi sakit, knalpot Abi juga.
Aduh, Tony, Abi mau ke toilet dulu ya, Ton.
Abi, Abi. Aduh, Tony, Abi udah mules banget nih.
Pak, makasih, Pak. Pagi, Om.
Kalian ini siapa?
Perkenalkan, kami gengnya Abi, geng dongdet gitu lah.
Oh, jadi kalian ini yang ngajarin si Abi ngebolos sekolah ya?
Bukan, Om. Justru kami bertiga ini yang mengajarkan Abi menjadi lelaki sejati, ya.
Abi, kurang ajar lo udah masuk toilet cewek, gue suruh nungguin lagi.

Ada orang nggak di dalam?
Oh, waduh, nggak bisa. Ini lagi di renovasi.
Ngapain lo di sini?
Oh, gue ya, gue pemborong bangunan.
Iya, gue di sini cuma ngecek doang. Nanti anak buah gue yang ngerjain.
Keren dong, masih muda udah jadi pengusaha.
Biasa aja lagi.
Kalian berdua juga.
Bukan gue.
Ada urusan apa lo sama cewek gue?
Lu mau nyari ribut sama gue?
Gue Bruno, anak buahnya Don Juan de Marco.
Eh, tenang men, gue cuma ngajak ngobrol doang.
Gue Sailor Moon, pembela kebenaran.
Tampang kayak Pokemon ngaku Sailor Moon.
Ini Tony pacar Abi, jadi jangan macem-macem.